Pacaran ya?
Tidak, si Neng masuk ngarang aja.
Udah, Abah ada perlu.
Kamu lagi di mana?
Ini aku lagi bareng Raya nih.
Oh, kebetulan kalau begitu.
Hah? Kebetulan apanya?
Maksud mama, kamu ajak aja dia sekalian ke rumah.
Jadi bisa kenalan sama temennya Mama.
Padahal sih bawa motor.
Ah, pada rese lo semua.
Dia kan juga ikutan.
Nanti aku pengen ngobrol sama kamu ya.
Ini aku baru aja selesai dari bimbel.
Kok papi tahu?
Kamu tidak perlu tahu.
Papi tahu dari siapa?
Papi sangat kecewa sama kamu.
Kamu ini mau bimbingan belajar.
Atau mau main-main.
Atau mau pacaran.
Pi, Papi denger dulu.
Tapi dengar dulu penjelasan Reva ya.
Reva tuh di sini.
Semuanya bener-bener mau belajar.
Karena kan kita sama-sama persiapan UN.
Papi tidak mau lagi dengar alasan.
Tidak sama Boy.
Dan tidak juga sama teman-teman kamu.
Ya udah deh, Pi.
Papi aku suruh aku pulang sekarang.
Guys, kayaknya gue harus duluan deh.
Soalnya bokap gue tahu.
Kalau misalnya kalian semua juga ikut bimbel di sini.
Ya siapa lagi kalau bukan mama tirinya Reva.
Iya sih, kayaknya bener deh dia tuh.
Jangan-jangan emang beneran.
Kali ya. Foto.
Itu foto suaminya.
Adriana.
maka dia juga bener
kalau dia bener
maka dia juga bener

Dan Adriana itu mama tirinya Reva.
Tapi kalau gue tanyain langsung ke Reva di depan anak-anak.
Kayaknya nggak bagus deh.
Kayaknya sekarang lo juga harus mulai mempengaruhi papa lo deh.
Biar kayak papa lo tahu.
Kalau mama tiri lo cuma mau hartanya papa lo doang.
Ya itu dia, Mel.
Gue juga lagi nyari momen dan timing yang pas.
Buat ngebongkar semua kedoknya Mahmud itu.
Gue sih sebenarnya udah ketemu satu alasan yang kuat.
Karena gue tahu bahwa Mahmud tuh masih cinta banget sama mantannya.
Tapi masalahnya gue kan gak tahu.
Mantannya itu siapa.
Tapi yang pasti.
Gue pernah denger mereka teleponan.
Dan kayaknya Mahmud tuh masih cinta mati banget deh.
Sama mantannya itu.
Karena itulah gue harus tahu mantannya siapa.
Supaya gue bisa ngedesak mantannya itu.
Buat ngomong ke papi apa adanya.
Tentang semuanya yang terjadi selama ini sama Mahmud juga.
Semoga aja aku salah.
Dan semoga aja Adriana itu bukan mama tirinya Reva.
Kita pulang yuk.
Soalnya gue ada urusan juga.

Ah, biar.
Sini saya bantuin, Teteh.
Aduh. Iya. Akang Abah. Iya, Teteh. Ini saya mau pulang dulu sebentar. Soalnya ini sebagian belanjaan mau dipakai sama pembantu saya untuk keperluan rumah.
Akang Abah mau mampir nggak ke rumah saya?
Sekalian kenalan sama anak saya.
Kalau gitu mah.
Saya telepon anak saya dulu ya. Saya cek dia udah pulang atau belum.
Sok, kebetulan saya juga mau nelfon anak saya dulu ya.
Kayaknya handphone kamu bunyi deh. Berhenti depan ya.
nanti teman teman ya
Kok bisa barengan ya handphone kita bunyinya?
oh udah telpon
Halo, assalamualaikum, Bah.
Neng, Neng, Abah pulangnya agak terlambat ya.
Kamu nggak usah nungguin ya.
Abah ada urusan dulu sama teman Abah ya.
Ah, abang pacaran ya?
Tidak, si Neng masuk ngarang aja.
Udah, Abah ada perlu. Ya.
Abah. Eh.
neng nanti aku mau
kamu lagi dimana
Aku lagi bareng Raya nih.
Oh, kebetulan kalau begitu.
Maksud mama, kamu ajak aja dia sekalian ke rumah.
Jadi bisa kenalan sama temennya mama.
Teman Mama pengen banget kenalan sama kamu.
Mondi tanya Raya bentar ya.
Mama minta kamu ke rumah nih.
Ya nggak tahu.
Mama sih mau ngenalin aku sama temennya dia.
Ya sekalian aja.
Aku belum siap.
Karena aku kalau misalkan ke rumah cowok harus izin dulu sama Abah.
Kayaknya nggak mau nih.
Oh, ya udah kalau belum siap nggak apa-apa.
Nggak usah dipaksain.
Kamunya aja bisa pulang cepet kan?
Baru habis itu ke rumah.
Gak apa-apa ya, Maya?
Udah, tapi cepetan ya.
Nanti Mama tahan teman Mama supaya nggak buru-buru pulang.
Akhirnya ketemu juga nanti.
Teh, nggak usah ditahan juga saya nggak akan buru-buru pulang.
Ya udah kalau gitu kita ke rumah sekarang ya.
Sudah kalau gitu.
Saya mau ke parkir motor.
yaudah yuk aku ntar kamu pulang dulu
Kayaknya nggak usah deh yang.
Kan aku bawa motor.
Jadi kamu gak usah anterin aku.
Ya ampun, Yan.
Lu baru pulang.
Jam segini baru pulang.
Sih lu?
Beliin mak obat di apotek gih.
Udah, lu sana beliin obat gih.
Mak udah gak kuat nih.
Kepala emak sakit banget.
Oh, yaudah kalau gitu Ian beliin nih, Mak.
Iya dah, biar cepet.
Tapi buruan ya.
Bener-bener mak kagak kuat nih pala emak.
Jangan lama-lama lu.
Kalau kayak gini caranya sih.
Gue ngerasa bener-bener jadi orang kaya.
Tapi kayaknya gue lebih enak.
Ajak Bebek Melmel dulu di jalan-jalan.
Baru deh abis itu gue mampir ke apotik.
beli obat buat emak